Berbagai macam model bangunan gereja bisa kita temukan di bagian utara Sulawesi ini.
Tak heran, kota ini dijuluki kota seribu gereja.
Meski begitu, toleransi di antara umat Nasrani yang mayoritas dan umat Muslim yang minoritas tetap terjaga.
Dijuluki kota seribu gereja bukan berarti di Manado tidak ada agama lain.
Masih ada mayoritas muslim dalam satu kelurahan.
Mereka hidup berdampingan sejak lama dan tidak pernah ada intoleran yang terjadi antara keduanya.
Makere Timur, lingkungan 2.
Kalau ibadah, kalau ada pengajian di rumah, mereka juga sangat menghargai.
Dan juga begitu juga dengan mereka kalau lagi ibadah kita juga tidak memutar sound system dengan begitu kuat.
Kita juga menghargai mereka.
Kalau kami juga, kebetulan orang tua saya juga, dia selama hampir 30 tahun sebagai ketua PKK di Lawangirung Lingkungan 3 ini ya.
Jadi artinya tidak memandang kita sebagai minoritas.
Saya kira hanya itu yang kalau kita di sini selama ini baik-baik saja ya.
Jika berkunjung ke Manado, tak ada salahnya mencicipi nasi kuning Kampung Kodo Saroja.
Nasi kuning Saroja ini semuanya terbuat dari bahan halal.
Pemiliknya adalah seorang muslim, begitu juga pegawainya.
Tahun semenjak berdiri sampai sekarang.
Sekarang ini sudah generasi kedua.
Bungkus pakai daun woka, ciri khas nasi kuning.
Di sini daun wok.
Di tempat ini, nasi kuningnya tergolong unik.
Karena menggunakan ikan tindaru.
Dipotong suwir-suwir sebagai lauknya.
Selain ikan tindarung, lauk sambal goreng daging sapi, semur daging sapi, kentang goreng dan telur.
Dijamin bakalan membuat perut kenyang.
Selain makan di tempat, banyak juga warga yang suka membungkusnya.
Pembungkus nasi kuning Saroja ini dari daun woka.
Semacam daun lontar yang digunakan untuk membungkus nasi.
Nah, seperti yang sudah kita lihat tadi, nasi kuning ini halal.